Bangun, usus goreng, bangun.
Dia nggak apa-apa kan? Dia kesadarannya.
Semakin menurun. Ya cepet tolongin dong, Mas.
Gue tau lo kuat.
Bener banget ya.
Kata Bu Rumi sama karyawan yang lain.
Kalau bos kita itu orangnya baik.
Banget. Udah gitu dia tuh perhatian.
Pak Alex itu emang baik banget.
Dia tuh emang beda sama bos-bos kita kebanyakan.
Maaf, saya angkat telepon dulu ya.
Ya udah deh kalau gitu, Bu Nawang.
Putri belum sampai kampus.
Putri udah berangkat.
Pak, ke kampus. Tadi malah berangkatnya.
Lebih pagi dari saya.
Gak bisa dihubungin.
Oh ya udah gini, nanti saya telepon Putri ya Pak ya.
putri kemana ya
putri kemana ya
putri kemana ya
putri kemana ya
Putri ke mana?
putri kemana ya
putri kemana ya
putri kemana ya
kok putri gak angkat telponnya ya
Kok Putri gak angkat teleponnya ya?
Aku jadi khawatir lagi.
Jangan-jangan ada sesuatu nih.
Hati-hati.
Ternyata lo yang ngajak usus goreng pergi.
Lo kenapa gak di samping dia?
Puas lo sekarang?
Lo gak bisa jagain dia.
Lo lihat keadaan dia sekarang.
Sekarang gue minta.
Lo gak usah sok deketin dia lagi.
Jauh-jauh dari dia.
Gue cuma ninggalin lo sebentar, Put.
Tapi kenapa malah kayak gini?
Usus goreng, please bangun usus goreng.
Mas, cepet tolongin dia.
Mas.
bangun susu goreng
Usus goreng.
bangun susu goreng
bangun susu goreng
bangun susu goreng
bangun susu goreng
bangun susu goreng
bangun susu goreng
Mas udah gak apa-apa kan?
Dia kesadarannya semakin menurun.
Gue tau lo kuat.
Kejatuhan billboard tuh.
Gue bener-bener gak nyangka.
Hal itu bakalan bener kejadian sama lo.
Andai tadi gue gak ninggalin lo di pinggir jalan.
Andai gue paksa lo buat masuk ke mobil gue.
Hal ini pasti gak akan terjadi sama lo.

Usus goreng.
Gue tahu lo kuat.
Lo itu beneran cewek tambeng.
Yang bisa survive dari apa pun.
yang selesai lo
Semoga aja si Mel gak liat gue ke sini.
Males banget dikejar sama dia mulu.
Sok-sokan minjem buku banyak.
Biar kelihatan rajin.
Padahal cuma modus doang kan.
Biar numpang tidur.
Harus dikasih pelajaran nih.
Mahasiswi seperti ini.
Contoh yang tidak baik.

Terus gue upload di sosmed. Apaan sih? Kenapa sih lo pada ketawa-tawa? Makanya kalau di perpus jangan tidur, jadi dikerjain deh. Coba ngaca.
Siapa yang coret-coret muka gue? Ya siapa lagi kalau bukan musuh bebuyutan lo. Ih, batu.
Lo awas lo ya, gue bales lo. Kalian bisa tenang nggak? Ini perpustakaan. Awas lo batu bata, gue bakal cari lo sampai dapet. Batu bata! Kayaknya ada.

sampai jumpa di video selanjutnya
Sama gue? Maksud lo? Lihat aja tuh. Komen-komen di Instagram, semuanya pada bilang lucu. Hah? Lo masukin foto muka

Bisa, bukan pakai HP gue juga kok. Aduh, harga diri gue tau gak sih? Gue tuh malu. Enggak.
Lah bagus kok jadi gitu. Jadi kayak kucing miau. Miau. Hapus gak muka gue? Enggak. Ya seenggaknya muka gue lo tanggung jawab. Enggak.